Motif pembunuhan dosen oleh mahasiswanya sendiri terkuak setelah tersangka memberikan keterangan kepada kepolisian.
Ya, tersangka ini mengaku dendam kepada korban yang mengancam tidak meluluskan mata kuliah korban.
Kepada penyidik, tersangka Roy Mardo mengaku dendam kepada dosennya Nur Ain Lubis.
Menurut Roy, Nurain kerap memarahi dan mengancamnya tidak akan meluluskan mata kuliah yang ia ajarkan.
Dendam inilah yang membuat Roy kehilangan akal.
Tersangka yang telah merencanakan pembunuhan tersebut telah mempersiapkan pisau dan terus mengintai kegiatan yang dilakukan korban.
Sebelum tewas, Nur Ain sempat melakukan perlawanan.
Namun akibat luka tusukan, ia tak berdaya hingga akhirnya tewas di lokasi kejadian.
Tersangka sempat melarikan diri dan bersembunyi di kamar mandi Fakultas Ekonomi sebelum akhirnya terpergok mahasiswa lainnya.
Motifnya adalah dendam terhadap dosen, terhadap korban.
Di mana korban ini selalu memarahi si tersangka.
Kemudian ketika si tersangka tidak membawa buku dalam pelajaran kelas, dosen ini sering menyuruh dia keluar.
Tersangka dikenakan pasal 340, yaitu pembunuhan berencana.
Selain menyita barang bukti berupa pisau, petugas kepolisian juga menyita sebuah martil.
Resi Erlangga, Medan.